Kementerian Keuangan agar anggaran bisa dicairkan sebelum Agustus 2022. Sebelumnya, selama pemilu 2024, DPR bersama pemerintah dan penyelenggara pemilu telah menyepakati besaran dana pelaksanaan pemilu 2024 sebanyak Rp76,6 triliun.
Saat ini anggaran pemilu tahun 2022 yang sudah dikucurkan sekitar 2 triliun atau kurang sekitar 5 triliun rupiah.
Oh enggak, Pak. Setidak-tidaknya kami harus punya, sudah punya gambaran ya bahwa dana itu segera dapat.
Cairkan itu setidak-tidaknya adalah akhir Juli.
Mengapa? Karena 1 Agustus sudah mulai kegiatan pendaftaran partai politik itu.
Nah, kegiatannya jalan terus, kalau nggak ada pembiayanya kan apa namanya mengkhawatirkan gitu ya keberlanjutan dari tahapan-tahapan penyelenggaraan tahapan-tahapan pemilu ini.
Sehingga bayangan kami, karena tahapan pendaftaran partai politik dimulai 1 Agustus.
Setidak-tidaknya ya pertengahan Juli atau pekan ke-4.
Juli itu sudah ada gambaran positif lah tentang pencairan itu.